Oh, yang kuning, yang oranye, yang coklat.
Setelah menjalani pemeriksaan selama 8 jam di kantor Imigrasi Denpasar,
Kristen Gray dan rekannya Saundra Michelle Alexander akhirnya dinyatakan bersalah.
Dari hasil pemeriksaan, Gray diduga menyebarkan informasi yang dianggap meresahkan masyarakat.
Terkait adanya kemudahan akses masuk ke wilayah Indonesia pada masa pandemi.
Atas dasar itulah, Kristen Gray dan rekannya dikenakan tindakan administrasi keimigrasian pendeportasian.
Sementara Kristen Gray mengaku bahwa dirinya tidak melanggar keimigrasian.
Karena tidak overstay, termasuk tidak bekerja selama di Bali.
Dia juga mengaku jika dirinya dideportasi lantaran berkomentar mengenai status LGBT.
I put out a statement about LGBT and I'm being deported because of LGBT. Kristen Gray belakangan ini menjadi perbincangan warganet tanah air usai
Alasannya yang mengklaim memiliki visa khusus dan trik masuk ke Indonesia di tengah pandemi viral di media sosial.
Sosial. Ia kemudian dikecam warganet. Tindakannya dinilai tidak bijak, terlebih dalam kondisi pandemi saat ini. Saat ini, kedua